Pak Nagraj mau ngapain ke sini? Dewi.
Saya butuh pertolonganmu.
Saya butuh kamu menakut-nakuti keluarga Wisnu.
Sebagai siluman ular.
Aku gak mau kehilangan Bunda lagi.
Aku akan jaga baik-baik walaupun ini hanya kulit bundaku.
Lon, buruan bagi rata.
Kesabaran banget sih lu.
Nih jatah lo.
Cewek cakep begitu.
Bilang kuntilanak.
Bisa kita olah nih.
Suaranya bagus banget.
Abang jadi ngantuk pengen di.
Tapi jangan barengan ya.
Lebih tinggi.
Tapi jangan di sini ya.
Abang ada permintaan terakhir apa?
Neng, temen abang tadi mana?
Udah bobok, Bang.
Bagaimana kalau kafe itu dijual saja?
Kemudian uangnya setengahnya buat ya buka warung sederhana sajalah.
Dan yang setengah lagi kita berikan kepada orang-orang yang membutuhkannya.
Kalau memang Pak Asep maunya seperti itu, besok bisa saya atur semuanya, Pak.
Terima kasih ya.
Kalau begitu.
Iya, Pak.
Mas, pernah lihat perempuan ini nggak, Mas?
Nggak pernah, Mas.
Coba diperhatikan lagi, pernah nggak, Mas?
Benar, Mas, gak pernah.
Aku harus terus membuat Rama memikirkanku.
Pernah lihat perempuan ini nggak?
Sinta, ini aku Sinta.
Sinta, tunggu Sinta.
Sinta, tungguin aku, Sinta.
Sinta, ini aku Rama.
Aku udah gak bisa hidup tanpa kamu sih.
Kayaknya serius banget.
Gimana kalau sebenarnya
Sebenarnya apa, Wi?
Aku siluman ular.
Kamu siluman ular.
Kamu tuh ngawur tau gak?
Mana mungkin kamu siluman ular ya?
Kamu dengerin aku ya.
Kamu itu adalah wanita yang bisa melengkapi hidup aku.
Dan kamu itu adalah wanita terbaik yang pernah aku temuin.
Udah cukup bercandanya.
Siluman ular itu pendendam loh.
Mana mungkin kamu tuh bunuh keluarga aku.
Kamu bunuh papa aku.
Nggak mungkin juga lah kamu pakai nyolong kulit ular dari gurunya Pak Nagrak yang serem kayak gitu.
Kamu tuh udah ada aja sih.
Ngawur tau.
Jadi kulit ibuku dicuri sama siluman ular jahat itu.
Gak bisa. Aku sadar hatiku hanya untuk Sinta. Jadi maaf, aku gak bisa bersama kamu, Angeli.
Kamu akan menyesal, Rama, sudah memperlakukan anak saya seperti ini.
Pak Nagraj mau ngapain ke sini?
Dewi, saya butuh pertolonganmu.
Sebagai siluman ular.
Melakukan hal seperti itu.
Dengarkan dulu saya, Dewi.
Cara agar Rama.
Kembali ke rumah.
Orang yang gak bersalah.
Rama sekarang sudah pergi meninggalkan dia.
Anjali tidak mau makan.
Sebelum Rama kembali.
Beri saya waktu dulu.
Untuk berpikir ya.
Ngapain Sinta di rumah itu?
Baru pindah ke sini.
Dan sebetulnya nggak mau ada orang.
Yang tahu kalau dia pindah ke sini.
Kamu jangan menangis, Anjali.
Kamu tenang.
Tidak.
Percayalah sama ayah.
Rama pasti menjadi milik kamu.
Sekarang kamu makan ya.
Teriak-teriak. Pak, kok
sekarang kamu makan ya
Kebakaran, Pak.
Astaga, kamu kok.

Dulu ya. Cepat, cepat, cepat.
Aku